Ya, dan kita juga mencoba untuk mengkonfirmasi mengenai terjangkitnya ratusan warga ini dengan penyakit hepatitis A.
Sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan Kepala Dinas Kabupaten Pacitan Eko Budiono.
Selamat sore, Pak Eko.
Selamat sore Mas Ferdi dari CNN, saya Eko Budiono dari Dinas Kesehatan Kabupaten Pacitan.
Ya, terima kasih Pak Eko sudah bersama kami.
Pak, saya perlu konfirmasi, sejak kapan sebenarnya Dinas Kesehatan mendapatkan laporan atau pertama kali soal ada wabah hepatitis A ini yang menjangkiti 701 warga di sana, Pak?
Informasi pertama kita terima tanggal 14 Juni 2019, itu penderita yang ditemukan baru satu, tapi sudah langsung kuning.
Terus bertambah, 16 bertambah.
Kita lakukan pelacakan.
Sudah ada hasil investigasi awal dari menjangkitnya wabah hepatitis A ini di sana, Pak?
Apa temuan yang sementara bisa disampaikan oleh Dinas Kesehatan?
Ya, jadi investigasi kami dari pelacakan 14 sampai 16 sampai 17 itu kita curigai tempat pertama adalah adanya pengolah makanan.
Makanan yang terkontaminasi, tercemar oleh virus hepatitis A.
Tapi pada perkembangan selanjutnya ternyata penularannya melalui dari person to person, dari orang ke orang.
Oke, Pak Eko, kalau tadi saya mendapatkan laporan dari jurnalis kami di sana bahwa angkanya masih di 701 begitu ya Pak ya.
Di 8 kecamatan dari 12 kecamatan. Apakah angka ini dan cakupan wilayah ini masih dilokalisir segitu?
Atau justru kemudian ada penambahan angka begitu Pak indikasinya atau bagaimana?
Saat ini memang 701 dan rata-rata penambahan hariannya antara 39 sampai.
150. Nah, ini kecenderungannya masih naik karena mobilitas penduduknya cukup tinggi karena tertular yang ngamar sampai ke rumah sakit di kota.
Sedangkan jarak kota dengan lokasi yang inti pertama itu 45.
Ini pergerakan masyarakatnya sudah sampai ke arah barat, ke kota.
Oke, Pak Eko, kalau warga tentu yang merasakan gejala-gejala penyakit ini tentu akan langsung bisa berobat ke rumah sakit atau ke pusat kesehatan di sana.
Upaya penanggulangan wabah ini secara menyeluruh seperti apa Pak yang dilakukan saat ini?
Jadi upaya kami sesuai dengan yang telah ditetapkan.
Kami singkat akronimnya ada TSP, yaitu T pertama tata laksana pasien secara intensif melalui perawatan, tirabaring, dan pemberian obat-obat yang diperlukan.
Sesuai gejala. S-nya adalah surveillance terus-menerus, pengamatan penyakit, pencatatan secara akurat.
Yang P adalah pengendalian faktor resiko.
Ini kami singkat akronimnya Taspen.
Jadi pengendalian faktor risiko.
Misalnya ada.
Sumber air ya kita berikan politisasi, pendidikan cuci tangan dan pembagian sabun cair untuk masyarakat.
Penerangan gejala-gejala dini penyakit hepatitis bagi kelompok-kelompok rentan.
Kemudian mengharap kepada masyarakat supaya yang sedang sakit untuk tetap di rumah atau isolasi di rumah.
Pak Eko, kalau
Saya tidak salah, ini sudah ditetapkan sebagai kejadian luar biasa.
Apakah kemudian ini ada jaminan tertentu buat masyarakat atau warga yang terjangkit ini untuk bisa mendapatkan pengobatan yang lebih maksimal dan jaminan gratis begitu dari pemerintah kabupaten begitu ya Pak?
Ya, sesuai dengan SK Bupati yang baru ditetapkan, memang itu segala pembiayaan dari sini akan menjadi ditanggung oleh anggaran APBD 2019 di Kabupaten.
pak eko apakah kemudian ini ada jaminan tertentu buat masyarakat untuk tetap di rumah atau isolasi di rumah
Tapi untuk program gratis Green Dulu Mapan sudah seluruh warga untuk semua kasus.
Nah, untuk ini memang belum semua bisa memahami, belum mengerti.
Ini kami juga tugas kami, setelah ini kami sosialisasikan lebih mantap bahwa pembiayaan ini dibebankan pada APBD kabupaten.
Baik, baik. Terima kasih Pak Eko Budiono, Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Pacitan, Jawa Timur. Ya.